Mengantisipasi musim penghujan yang diprediksi BMKG terjadi pada awal tahun 2022.
Sejumlah sarana prasarana mulai didistribusikan Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta.
Ke lima wilayah kota dan satu kabupaten pada Rabu sore.
Kesiapan tersebut terlihat dari sejumlah sarana prasarana mulai dari perahu karet,
Tenda pengungsian hingga kebutuhan logistik.
Semuanya didistribusikan dari kantor BPBD DKI Gambir, Jakarta Pusat.
Ke lima wilayah kota dan satu kabupaten.
Selain itu, bilik isolasi khusus juga disiapkan BPBD DKI Jakarta.
Bagi warga yang terdampak COVID-19.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta agar masyarakat ibu kota.
Untuk meningkatkan kewaspadaan dalam menghadapi musim penghujan di awal tahun.
Sebelumnya BMKG memprediksi ada potensi lanina serta tingginya intensitas hujan.
Terjadi pada bulan Januari dan Februari.
Tugasnya yang tersebar di seluruh wilayah sampai tingkat kelurahan,
RT RW.
Kita juga punya early warning, sudah melakukan mitigasi.
Kita siapkan semua, sampai dengan tendanya, logistiknya, petugasnya.
Pemetaan personil, kebutuhan logistik, distribusinya sudah siap siaga.
Ini sudah rutin kami siapkan di Pemprov DKI Jakarta.
Namun demikian kita berharap tahun ini, tahun depan.
Tidak ada banjir, tidak ada bencana.